Sama. Oh iya, ada sedikit parcel buat nyokap. Ya aku.
Kue gitu lah. Ya ampun, kamu repot-repot banget sih, enggak?
Kamu coba buka dulu deh.
bentar ya ma ya
Assalamualaikum.
Enggak lah, Tante.
Kita makan sama-sama yuk.
Nah, ini baru lengkap.
Mama apaan sih?
Eh, sebentar. Kalian duluan ke dalam ya.
Mama terima telepon dulu.
Iya Tante, mari Tante. Ya.
Ya, halo Indira.
Indira, kamu ke rumah akunya hari ini aja ya.
Karena Al sama Andin dan juga Rena tuh lagi ke rumah orang tuanya Andin.
Jadi rumah sepi ya.
Aku sih mau, tapi Michi lagi ada tamu nih, aku jadi nggak enak kalau nyuruh pulang.
Loh, kamu kenal?
Iya, kenal lah.
Angga juga sering main ke rumah sini kok sama Michi nemenin aku.
Astaga, dunia sempit ya, Ros.
Ternyata kamu kenal juga.
Ya udah, nanti aku ajak.
Angga sekalian ya, biar rame.
Boleh dong, ajak Angga ya.
Iya, enak banget, harum lagi.
Mau yang mana?
Michi, barusan Tante Rosa telepon Mama.
Dia ngundang mama ke rumahnya.
Karena Al, Andin sama Reina lagi ke rumah orang tuanya Andin.
Kasian Tante Rosa, dia pasti sendirian, mah.
Abis sarapan kita ke sana yuk.
Sekalian saya mau silaturahmi sama Tante Rosa.
Yaudah, sekarang makan yuk.
Harum banget ya kayaknya, Tante.
Tadi Angga mau yang mana?
Mau rendang.
Angga kok cepet banget ya deket sama mama.
Padahal dari dulu mama tuh tipe yang agak kaku.
Cuma sama Al aja yang dia suka.
Cowok-cowok lain pasti ada aja minusnya di mata mama.
Tapi sekarang sama Angga, Mama juga beda.
Pa, Ma, kita pergi dulu ya ke rumah Papa.
Ya, nanti tolong salamin untuk Mama Sarah sama Papa Surya ya dari kami. Iya, Ma.
Kalau gitu kita pamit sekarang ya.
Assalamualaikum, Pak.
Ya, hati-hati ya, sayang.
Senang ya lihat mereka berdua.
Gimana kalau kita ke rumah Rosa?
Silaturahmi sekalian ketemu sama Rena.
Jangan hari ini deh, Pak.
Kayaknya mood mama lagi gak enak deh.
Nanti yang ada seharian moodnya gak bagus lagi.
Ya, jangan deh, Pak, jangan hari ini.
Kok hari yang fitri ini mama masih nyimpan kesal-kesal sama orang sih?
Gak baik, Ma.
Bawa mobilnya kenapa lama banget sih?
Ya harus pelan pelan, Din.
Kalau saya ngebut ngebut nanti anak kita di perut kamu itu stres.
Stres, Mas, kalau kamu bawa mobil kayak.
Ah, mau itu.
Ya ampun, enggak ya Nin ya. Itu di pinggir jalan, kotor. Jangan ya.
Aku mau itu.
Nanti kita cari tempat lain ya, yang di sana.
Mohon maaf Pak Bos, kalau kata orang tua zaman dulu, ibu hamil pengen sesuatu, mendingan dikasih aja Pak Bos.
Soalnya kalau nggak dikasih nanti anaknya pas lahiran takut ileran.
Kemarin itu apa, Cus?
Ileran itu jadi ada keluar air liur dari mulutnya gitu.
Ya udah, ya udah, ya udah, ya udah, ya, ya, ya, ya. Saya putar balik ya, kita beli ya.
Ribu aja, Pak.
Ini ya. Kembalinya ambil aja.
Minum ya.
Hati-hati, pelan-pelan, jangan sampai keselak.
Baca doanya dulu.
Hah? Mual kan kamu?
Kamu dibilangin nurut makanya.
Ini nggak sehat pasti.
Dibilangin juga nggak usah beli di pinggir jalan.
Nanti kalau sakit perutnya gimana?
Jaga kesehatan anak kita dong, Nin.
Ya, tapi enak.
Cuma nggak tahu kenapa tiba-tiba mual.
Ya bawaan anak kali, gak ngerti aku.
Ya udah buang aja ya.
Ya apa urusannya sama dia nangis?
Ya mubazir, Mas, namanya juga makanan, dosa.
Terus mau diapain sekarang kalau nggak dibuang?
Kamu makan lah habisin.
Saya.
Kamu aja gak suka.
Habisin aku mau.
Kalau ibu hamil pengen sesuatu lebih baik diturutin aja.
Tapi nggak di sini.
Nanti kalau udah sampai rumahnya papa.
Ih, mama manja kayak anak kecil.
Iya, Ma, Pa.
Minal aidin wal faizin ya.
Aku baik-baik kok di sini.
Kalian baik-baik ya di sana.